Konstitusi. Pagi tadi jam 1 secara online kami sudah masukkan pendaftarannya dan saat ini tim kami sudah di MK lagi proses administrasi untuk di kelengkapan berkasnya.
Nanti saya akan hadir ke sana dengan beberapa kawan-kawan.
Untuk secara resmi menandatangani permohonan tersebut.
Ini kerja yang sudah cukup lama.
Satu bulan lamanya kami sudah menyiapkan permohonan gugatan ke MK ini.
Kita sudah mengumpulkan banyak pakar dan banyak ahli.
Bukti-bukti yang cukup meyakinkan insya Allah.
Dan saksi-saksi juga yang sudah kami siapkan, insya Allah cukup meyakinkan.
Nanti lebih detailnya setelah resmi diterima oleh MK.